Pemerintah Republik Indonesia sejak Selasa 12 November lalu telah resmi meluncurkan portal aduan asn.id.
Yang dapat digunakan publik untuk mengadukan aparatur sipil negara.
Yang diduga melakukan ujaran kebencian terkait SARA atau radikalisme.
Atau terpapar radikalisme melalui media sosial.
Pro dan kontra kini muncul terkait portal ini.
Sekretaris Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi, Dwi Wahyu Atmaji.
Menyebut bahwa ASN yang terpapar paham radikal sudah dalam kondisi gawat.
Menurut penilaian dari BNPT.
Meski demikian, Wahyu enggan menjabarkan datanya secara detail.
BNPT kan mempunyai banyak informasi yang sangat mendalam lah mengenai kegiatan-kegiatan.
Yang terkait dengan radikalisme yang negatif.
Sekali lagi saya tekankan ini adalah
Radikalisme yang negatif.
Jadi paling tidak BNPT bisa kita minta cross check data-data yang ada.
Saya tidak bisa ungkapkan seluruhnya di sini.
Tapi memang sudah ada gerakan-gerakan di lingkungan ASN dan BUMN.
Yang perlu kita waspadai lebih dalam lagi.
Terkoordinir itu, Pak? Terkoordinir. Iya.
Berapa banyak sih Pak emangnya analisa dari pemerintah soal ASN yang terkena?
Saya angkanya tidak pegang saat ini.
Pelaporan masyarakat melalui portal ini akan diolah oleh Kementerian Kominfo.
Kemudian diverifikasi oleh satuan tugas yang berasal dari Kemenpan RB.
Kemendagri, Badan Kepegawaian Negara, serta Komisi Aparatur Sipil Negara.
Sebelum rekomendasi soal sanksi diserahkan kepada masing-masing instansi terkait.
Pengamat kebijakan publik dari Universitas Trisakti Trubus Rahadiansyah
Menyatakan sebenarnya portal aduan ini.
Tidak perlu dibuat jika pengawasan dan pembinaan di internal ASN berjalan dengan baik.
Apalagi dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara.
Tidak mengatur secara eksplisit.
Tetapi sesungguhnya munculnya portal aduan ini juga sebenarnya menunjukkan kelemahan, Mas.
Kelemahan di mana soal pembinaan.
Karena itu sebenarnya kalau pembinaan itu berjalan baik, Mas.
Kan setiap lembaga itu kan ada pengawasnya kan. Lembaga.
Pengawas, entah itu namanya inspektorat atau apa pun ya.
Kalau itu berjalan efektif sebenarnya tidak ada lagi yang namanya portal pengaduan.
Ya untuk apa kan gitu.
Artinya kalau itu berjalan efektif ya semuanya baik.
Dan tidak diperlukan lagi kan, itu kan internal.
Karena memang tadi di undang-undangnya juga tidak ada soal itu. Nah.
Kalau kemudian ini mau dijadikan satu hal baku gitu ya.
Tentu kemudian ini harus betul-betul dipertimbangkan satu definisi mengenai.
Radikalisme itu sendiri.
Kemudian yang kedua, bagaimana radikalisme itu dipahami selain definisi adalah ruang lingkupnya.
Nah, ruang lingkupnya.
Kemudian ya yang nyangkut paling perlu kita pertimbangkan juga adalah mengenai sisi teknisnya.
Teknisnya ini kan artinya penyusunan roadmap daripada mapping lah.
Mapping dari radikalisme ini kan harus jelas gitu ya.
Harus jelas supaya ketika seseorang misalnya si A dituduh sebagai radikal.
Itu memang memenuhi unsur-unsur itu.
Karena kalau tidak memenuhi unsur kan nanti jadi kesannya ndolim kan.
Selain definisi dan ruang lingkup radikalisme yang jelas,
Trubus berharap satuan tugas yang dibentuk melalui surat keputusan bersama 11 kementerian dan lembaga.
Bisa diawasi agar tidak ada hukuman yang dianggap sewenang-wenang.
Denny Irvan, Jakarta.
Tumbuhnya paham radikalisme di kalangan aparatur sipil negara bukan hanya isapan jempol.
Pemerintah bahkan kini meluncurkan laman atau portal aduan ASN.
Jadi alamatnya aduanasn.id untuk memantau dan mendata.
Masalahnya karena bersifat aduan, banyak yang mengkhawatirkan ini disalahgunakan.
Apalagi ukuran pelaporan dinilai terlalu sederhana.
Dengan memberikan like saja, jempol saja di sebuah postingan.
postingan yang bertentangan dengan pancasila nkri dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Asn sudah bisa dilaporkan.
Begitu juga dengan postingan-postingan berbau sara.
Dan malam ini saya akan berbincang dari luar studio.
Sudah ada Pak Benny Mamoto, pengamat terorisme.
Pak Benny, selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung malam ini, Pak Beni.
Pak Beni, kita tahu memang betul radikalisme di kalangan ASN itu semakin besar.
Tapi seberapa gawat sih Pak Beni kalau dari informasi yang Anda
Baik, jadi marilah kita mulai melihat bersama bagaimana berbagai macam aksi teror terjadi di Indonesia.
Itu adalah satu buah dari hasil persemaian panjang bibit-bibit radikalisme.
Ada beberapa kasus, ada beberapa penangkapan yang terjadi di perguruan tinggi.
Perguruan tinggi, kemudian juga di ASN.
Data dari Densus 88 sangat jelas di sana.
Begitu banyak ASN yang terlibat langsung dalam aksi teror.
Bahkan ada yang berangkat ke Suriah dan sebagainya.
Nah, kenyataan ini harus disikapi dengan segera.
Kalau orang selalu mengatakan bahwa pemerintah kecolongan, pemerintah tidak tegas dan sebagainya.

Upaya pemerintah untuk melakukan langkah-langkah pencegahan, deteksi dini, mengidentifikasi perlu segera dilakukan.
Kalau tidak, mereka-mereka yang sudah direkrut ketika masih menjadi mahasiswa, bahkan SMA.
Mereka sekarang rata-rata kalau alumni 10 tahun yang lalu sudah duduk di posisi-posisi strategis.
Atau posisi-posisi yang bisa memanfaatkan posisinya.
Untuk juga melakukan upaya upaya radikalisasi.
Setara Institut sudah melakukan penelitian.
Kemudian Wahid Institute juga beberapa lembaga riset sudah melakukan penelitian.
Hasilnya itu sangat jelas.
Bahwa intoleransi meningkat dengan tajam.
Radikalisme di dalam lembaga pendidikan juga terjadi begitu masif.
Nah, ini harus segera disikapi.
Salah satu upaya pemerintah yang dilakukan adalah dengan membuka portal ini.
Soal kesempurnaan dari model ini nanti tentunya perlu dievaluasi sambil berjalannya waktu.
Tapi setidaknya marilah kita sikapi dengan positif bahwa ini adalah salah satu upaya pemerintah.
Untuk melakukan langkah-langkah pencegahan sebelum nanti terjadi.
Apa yang terjadi di IPB Bogor sangat jelas.
Tidak pandang bulu latar belakang pendidikan, tingkat pendidikan.
Ketika mereka yang sudah terpapar tentunya bisa melakukan apa saja.
Nah, oleh sebab itu yang diperlukan sekarang adalah apa yang menjadi parameter radikalisme.
Ini yang penting. Karena kalau tidak yang terjadi perdebatan.
Ada yang mengatakan.
Radikalisme tidak selalu negatif, ada yang positif dan sebagainya.
Kalau saya merujuk pada pendapat dari Prof. Azyumardi Azra.
Beliau mengatakan ada tiga parameter yang bisa digunakan.
Yang pertama, adanya paham atau ideologi transnasional yang ingin mendirikan negara Islam.
Atau Daulah Islamiyah atau kekhalifahan atau khilafah Islamiyah untuk menggantikan NKRI.
Menggantikan dasar negara Pancasila.
Nah, ini parameter pertama.
Yang kedua, dikatakan bahwa adanya paham takfiri.
Semua yang di luar kelompoknya, semua yang di luar pahamnya itu kafir.
Bahkan ada yang mengatakan bahwa itu darahnya pun halal.
Kemudian parameter yang ketiga yaitu mengharamkan toleransi.
Nah, tiga kriteria itulah yang kiranya nanti menjadi parameter ketika kita menentukan atau mengidentifikasi.
Seseorang itu sudah terpapar radikalisme atau tidak.
Hal ini sangat sensitif.
Oleh sebab itu perlu kehati-hatian.
Saya yakin apa yang dilakukan di awal ini, di samping perlu dilakukan evaluasi.
Juga nantinya bisa dibuat model-model lain yang variatif.
Yang tujuannya adalah berujung pada bagaimana mengidentifikasi, mendeteksi.
Kemudian langkah-langkah apa yang harus dilakukan?
Agar yang bersangkutan yang nanti katakanlah dinilai sudah terpapar ini bisa dicegah.
Untuk mengembangkan ideologinya di dalam instansi ataupun juga mempengaruhi yang lain.
oke pak benny sepertinya apa yang anda lakukan
Seseorang yang sudah terpapar radikalisme itu ada ciri-cirinya.
Seperti contoh, mendadak antisosial.
Kemudian menarik diri dari kehidupan bersama.
Kemudian berkomunikasi secara rahasia.
Kemudian juga merespon sesuatu kebijakan pemerintah yang berlebihan.
Seperti orang pada umumnya.
Kemudian kalau menyangkut isu isu barat dan sebagainya juga reaksinya sangat keras dan sebagainya.
Kalau misalnya seperti menarik diri dari komunitas itu, kalau misalnya di lingkungan ASN, apakah itu mungkin dilakukan gitu Pak Benny?
Artinya kan ASN di sini seperti eyeing, melihat, mengamati teman-temannya sendiri gitu ya.
Apakah itu mungkin dilakukan?
Pemerintah beberapa kali sudah mengimbau masyarakat untuk waspada dengan lingkungan sekitar.
Misalnya ada yang jarang keluar, tidak bersosialisasi, itu dilaporkan.
Tapi toh kemudian yang terbaru misalnya soal bom bunuh diri Medan memang betul tidak pernah ada sosialisasi dengan warga.
Kemudian eksklusif, memiliki perkumpulan yang eksklusif, tapi tidak ada laporan kepada kepala lingkungan dan lain sebagainya.
Jadi bagaimana memastikan ini bisa berjalan baik sekarang?
Jadi seperti yang kami lakukan di beberapa instansi, contoh dari grup WA saja para karyawan itu dengan mudah kita bisa memantau perubahan seseorang.
dari yang tadinya ramah baik gaul dan sebagainya tiba tiba dia menarik diri tidak banyak komen tidak banyak yang menjawab tidak banyak yang menjawab

Banyak komen, tetapi ketika mengomentari sesuatu isu itu sangat keras dan sangat berlebihan.
Itu baru satu dari sekian banyak.
Kemudian juga yang tadinya dia dengan teman kalau ditegur masih merespon dengan baik, ini sangat sangat keras.
Berbeda dengan apa yang ada sebelum ini. Ini baru-baru sebagian.
Banyak faktor lain yang nanti bisa diidentifikasi.

Dan itu perlu pendalaman.
Sekali lagi tidak boleh kita tiba-tiba menjudgment bahwa wah ini pasti.
Belum tentu. Ini baru indikasi awal yang perlu terus didalami, dikumpulkan informasi yang lebih dalam lagi.
Tentunya nanti akan bekerja sama dengan aparat.
Dalam hal ini bisa Densus, BNPT, sehingga nanti secara pasti orang ini bisa dikategorikan sudah terpapar atau belum.
Itu dia yang menarik sekarang.
Jadi kan kalau misalnya sistem atau cara kerjanya ini ada aduan, kemudian datanya masuk, lalu apa yang kemudian harus dilakukan?
Dan bagaimana ini kemudian supaya tidak salah ya identifikasi.
Itu yang kemudian sekarang ditakutkan oleh banyak pihak.
Kita membahasnya setelah jeda, Pak Benny nanti akan bergabung di sini.
Teman dari Setara Institute. Tetap bersama kami.
Membahas laman aduan PNS yang di.
Rilis oleh pemerintah dan kemudian sudah ditandatangani ada kesepakatan.
jadi ada sebelas poin yang kemudian ini adalah hal hal yang kemudian boleh atau bisa dilaporkan di portal aduan asn ini

Apa saja? Ya, ini dia. Yang pertama, menyampaikan tulisan dan gambar yang memuat ujaran kebencian via media sosial.
Kedua, menyampaikan tulisan dan gambar yang membuat SARA via media sosial.
Itu sudah bisa tuh dilaporkan?
Berikutnya, mengikuti kegiatan dengan muatan konten nomor 1 dan 2 ya, soal ujaran kebencian dan SARA tadi.
Atau menyebarkan pemberitaan sesat dan tidak dapat dipertanggungjawabkan, hoax.
Kemudian mereka yang menyebar berita sesat secara langsung atau melalui media sosial juga kena.
Oke, yang berikutnya dilarang menyelenggarakan kegiatan yang menghina Undang-Undang Dasar.

Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, ya.
Dan yang nomor 7 dilarang ikut serta dalam kegiatan poin 6.
Yaitu kegiatan yang melanggar aturan itu.
Kemudian, nah ini dia.
Anda memberikan like saja di konten-konten bermuatan berlawanan dengan Undang-Undang Dasar, Pancasila, dan juga Bhinneka Tunggal Ika.

Ataupun Anda meretweet itu sudah bisa dilaporkan di portal aduan ASN.
Kemudian jika Anda menggunakan atribut ya.
Atribut misalnya menggunakan kaos yang bertentangan dengan poin Undang-Undang Dasar 19.
Kemudian Bineka Tunggal Ika, Pancasila, dan lain sebagainya.
Bertentangan dengan undang-undang, bertentangan dengan ideologi.
Atribut kaos kan biasanya anak-anak zaman sekarang tuh suka kaos-kaos.
Yang ada gambar tokoh siapa, tokoh siapa gitu ya.
Yang identik dengan ideologi tertentu itu sudah bisa dilaporkan di aduan ASN.
Yang berikutnya, pelecehan simbol negara baik langsung maupun melalui media sosial.
Oke. Dan yang nomor satu, yang nomor terakhir adalah nomor 1 dan 10.
Seluruh keseluruhan ini, kalau misalnya secara sadar.
Melakukannya itu bisa langsung dilaporkan di portal aduan ASN.
Oke, Bang Coki, Anda melihatnya Setara mengatakan ini berbahaya.
Apa yang dikhawatirkan?
Yang pertama adalah laporan itu bisa saja fiktif.
Atau ada unsur kebencian terhadap seseorang.
Sekalipun misalnya ada bukti buktinya yang
Bukti-bukti media sosial kan bisa saja direkayasa.
Bisa diedit, ya itu satu.
Kedua, parameter atau indikatornya harus presisi.
Harus memang betul-betul bisa dikategorikan sebagai misalnya penghinaan terhadap simbol negara.
Anti Pancasila gitu ya, atau.
Tapi bagaimana mengukurnya?
Jangan-jangan yang melapornya dengan atasan si pegawai negerinya berbeda persepsi.
Itu yang kedua.
Yang ketiga adalah.
Ini berpotensi kemudian membuat pegawai negeri menjadi seperti robot.
Tidak berani berbuat apa-apa.
Apalagi tadi misalnya dislike aja juga dilaporkan. Dislike juga bisa Bisa dilaporkan.
Padahal di slide itu justru jangan-jangan bisa menunjukkan bahwa.
Dia tidak suka kepada orang yang anti Pancasila gitu kan.
Tapi kok juga tetap dikategorikan sebagai pelanggaran.
Dilaporkan di situ.
Nah, kemudian kebebasan berpendapat juga bisa terancam juga.
Karena tadi indikator parameternya menjadi kabur gitu ya.
Jadi itu yang penting.
Dari dulu memang kita selalu mengatakan menjadi penting aparatur negara ini tidak terpapar radikalisme.
Sudah ada beberapa penelitian setara kan soal itu?
Kemudian negara memang harus mengembangkan sebuah metode.
Di mana bisa mendeteksi apakah seorang aparatur negara itu terpapar pada tingkat intoleran.
Radikal lunak gitu kan, radikal tanpa kekerasan, atau sudah lebih dari itu misalnya. Gitu.
Mengembangkan sebuah metode yang kemudian.
Karena begini, karena selama ini.
Seorang pegawai negeri kan dinilai kesuksesannya berdasarkan dua kriteria.
Yaitu audit kinerja sama audit keuangan.
Nah, kita mengusulkan si atasan itu membuat sebuah metode lagi yang disebut audit ideologis.
Atau audit loyalitas terhadap empat fondasi kita.
Yaitu Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Atau mungkin ini salah satu caranya?
Nah, tapi ini kan apa? Justru memperlihatkan bahwa negara ini malas gitu.
Dan si atasan kemudian tidak mengembangkan sebuah metode yang bisa mengawasi sejauh mana media sosial.
Dan kemudian yang kita juga belum jelas adalah apa sanksi-sanksinya.
Karena yang kita inginkan adalah.
Metode yang dikembangkan adalah bersifat pencegahan, tapi juga edukasi.
Bukan kemudian mempanis gitu, apalagi kemudian mengkriminalkan.
Kita tidak ingin itu terjadi.
Karena kita percaya bahwa seseorang bisa didekati, ya, mengalami sebuah proses.
Bagaimana sekarang workflow atau screeningnya, identifikasinya seperti apa?
sudah tersambung melalui telepon
Sudah tersambung melalui telepon kita dengan Andi Rahadian, Kepala Biro Hukum dan Komunikasi dan Informasi Publik, Kementerian PAN dan Reformasi Birokrasi.
Selamat malam, Pak Andi.
Selamat malam, Mbak Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Andi sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Terima kasih untuk waktunya.
Pak Andi, banyak sekali pertanyaan soal ini, Pak Andi.
Terutama soal identifikasinya, apakah cukup hanya dari 11 poin itu kemudian bisa dilaporkan?
Kemudian langsung akan diproses atau bagaimana? Karena banyak juga kekhawatiran dari teman-teman ASN rupanya soal itu.
Iya. Terima kasih Mbak Putri. Jadi memang ini menarik sekali ya. Sekarang ini memang lagi hangat juga mengenai aduan ASN ini.
Tapi memang ini merupakan langkah bersama dari kementerian terkait, dari Kementerian Perdagangan Aparatur Negara.
Dan beberapa kementerian lain juga.
Itu ada 11 kementerian lembaga yang memang kita sudah menyepakati satu keputusan bersama, Mbak.
Untuk penanganan radikalisme dalam rangka penguatan wawasan kebangsaan pada aparatur sipil negara.
Jadi memang ini merupakan sebagai langkah tindak lanjut, Mbak, dari kami untuk menangani pengaduan terhadap aparatur sipil negara atau ASN.
Yang memang terkait dengan komitmennya.

Sehingga kita siapkan SKB ini. Memang tujuannya SKB ini memang ini, Mbak ya.
Untuk membangun sinergitas dan koordinasi antara KL dalam rangka penanganan tindakan radikalisme ASN.
Kemudian kita juga akan membentuk tim satuan tugas untuk penanganan hal ini.
Kemudian juga itu akan terdiri dari beberapa KL.
Dan memang tim satuan tugas ini untuk bisa melakukan tindakan.
dan memang tim satuan tugas ini untuk melakukan satu satu perusahaan yang memengaruhi semua kesehatan

Ada 11 jenis pelanggaran yang tadi sudah dibahas oleh Mbak Putri. Iya. Ya, itu.
Nah, di situ tim satuan tugas nantinya kalau sudah menerima laporan mengenai dari masyarakat ya lewat aduan asn.id.
Itu nanti tentunya akan ditindaklanjuti setelah masuk ke portal aduan ASN.
Kemudian yang dikelola oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Nanti akan diberikan rekomendasi penanganan laporan tersebut kepada pejabat pembina kepegawaian.
Kementerian terkait begitu ya, kementerian atau lembaga terkait.
Disampaikan kepada Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Transmigrasi, kemudian Kementerian Dalam Negeri, kemudian juga Badan Kepegawaian Negara dan Komisi Aparatur Sipil Negara.
Apa yang akan dilakukan pertama kali, Pak Andi?
Kita ketahui, Mbak Putri, kan memang kalau PNS itu kan sudah sebenarnya terlibat sumpah janji PNS.
Kan ya pada saat dia pertama kali diangkat itu.
Nah, itu sebetulnya sudah ada di situ disebutkan bahwa pada saat diangkat itu akan bersumpah demi Allah gitu ya.
Akan setia kepada taat sepenuhnya kepada Pancasila, Undang-Undang Dasar Negara Republik 1945, negara dan pemerintah.
Dan juga menaati segala peraturan perundang-undangan.
Kemudian juga PNS itu biasanya di dalam sumpahnya itu juga ini.
Berjanji menjunjung tinggi kehormatan negara, pemerintah, martabat sebagai pegawai negeri sipil.
Mengutamakan kepentingan negara daripada kepentingan sendiri, pribadi atau golongan.
Kemudian juga kalau Mbak Putri ingat kan ada ini Panca Prasetya Korpri itu.
Nah, sini juga disebutkan bahwa bagi anggota Korpri itu ya, PNS itu.
Setia dan taat kepada negara kesatuan berdasarkan pemerintah Republik Indonesia.
juga berdasarkan pembayaran hasil dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kemudian juga mengutamakan kepentingan negara dan masyarakat di atas kepentingan pribadi dan golongan.
Dan ini yang keempat itu memelihara persatuan dan kesatuan bangsa.
Nah, itu yang mungkin kita saling mengingatkan juga.
Dan memang kan kalau sesuai dengan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 ini.
Mbak Putri tentang aparatur sipil negara.
Itu kan ASN itu kan memiliki posisi strategis nih.
Sebagai poros pembangunan, sebagai penggerak birokrasi.
Dan yang juga penting berfungsi sebagai perekat dan pemersatu bangsa.
Nah, ini yang kelihatannya kita akan ingatkan lagi pada ASN.
Dan ini mungkin langkah-langkah yang kita sudah sepakati bersama.
Sudah kita lakukan sama dengan KL-KL terkait, Mbak.
Iya, sudah disepakati bersama, rambunya sudah jelas, undang-undangnya sudah jelas.
Dan segala macam itu sudah jelas ya.
Tapi bagaimanapun kalau misalnya sampai harus keluar aduan ASN ini.
Berarti kan selama ini apa ya, pembinaan internal tidak ada.
Lalu akhirnya dipilihlah jalan ini.
Menerima tampungan aduan dari teman-teman sesamanya. Jadi.
Jadi memang ASN akan eyeing, akan melihat teman-temannya sendiri.
Yang memiliki gerak-gerik mencurigakan.
Atau yang memiliki hal yang tidak sesuai dengan dirinya.
Kemudian dilaporkan, begitu kan Pak Andi?
Lalu setelah dilaporkan itu apa Pak prosesnya?
Jadi nanti tadi itu, Mbak.
Jadi kita akan kirimkan.
Telah menerima laporan dari masyarakat ya.
Melalui portal aduan ASN tadi.
Tentunya kita tindak lanjuti dengan ini.
Memberikan rekomendasi oleh tim satuan tugas.
Atau tim task force tadi.
Itu kita laporkan ke kementerian terkait.
Terutama yang pejabat pembina kepegawaiannya.
Nah, tadi itu dengan tentunya kalau untuk sanksinya kan.
Tentunya kan sebagai ASN itu kan kita terikat dengan kode etik.
Kode perilaku ya Mbak ya.
Yang ada di Undang-Undang ASN itu.
Juga ada beberapa sanksinya nantinya di situ yang bisa diputuskan oleh pejabat pembina kepegawaian.
Di instansi masing-masing ASN yang dinilai melakukan pelanggaran.
Tadi mbak yang ada sebelah sini tadi pelanggarannya itu.
Artinya begini, misalnya begini.
Misalnya ada.
Satu likes ya di sebuah postingan.
Kemudian langsung ada label radikal ya?
Kemudian langsung dibawa ke pejabat terkait.
Kemudian apa? Apa prosesnya?
Atau kemudian langsung ada surat peringatan?
Itu yang ingin kami gali sebenarnya.
Ya, jadinya kan tadi seperti saya sampaikan Pak, kan ada tim satuan tugas Pak nanti yang akan membahas.
Kemudian ini yang merekomendasikan kepada instansi di pusat maupun daerah tadi, Pak.
Jadi pimpinan langsung dari ASN dimaksud.
Dan instansi pemerintah pusat dan daerah ini nanti akan yang melakukan ini.
Pencegahan, pembinaan dan pengawasan dan penyatuan sanksinya.
Perilaku radikalisme ASN dalam.
Ini sebagai bentuk optimalisasi pengawasan ya Mbak ya.
Oke, task force-nya itu dari mana Pak Andi?
Task force-nya dari internal saja.

Atau ada pihak lain yang betul-betul mengerti soal radikalisme dan terorisme ini juga dilibatkan?
Karena begini, tadi sebelumnya ada Pak Benny Mamoto juga mungkin masih mengikuti dialog ini.
Identifikasi ini menjadi penting karena identifikasi radikalisme itu variabelnya banyak.
Begitu juga dengan teman dari Setara di sini mengatakan hal demikian.
Ada radikalisme lunak, ada radikalisme keras, dan lain sebagainya.
Jadi sudahkah kemudian task force dibekali oleh hal-hal itu? Mungkin pertanyaankah?
Mungkin juga membaca psikologi, mungkin hal-hal lain untuk memastikan supaya tidak salah identifikasi.
Jadi gini Mbak Putri, memang ini task force ini beranggotakan lintas kementerian yang memang memiliki menangani isunya masing-masing.
Dan katanya memang sangat sangat berkompeten.
Seperti di situ akan ada Badan Nasional Penanggulangan Terorisme misalnya, kemudian ada Badan.
kemudian juga ada badan penanggulangan terorisme misalnya kemudian ada badan intelijen negara
Dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menjadi anggota task force juga.
Kemudian Kementerian Hukum dan HAM, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Agama, Kementerian Pan RB.
Juga ada dari Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, ada Badan Kepegawaian Negara, ada Komisi Aparatur Sipil Negara.
Jadi ada 11 kementerian lembaga, Mbak, yang nantinya akan bertindak sebagai tim satuan tugas atau task force ini.
Jadi sinergitas dan koordinasinya akan cukup kuat, Mbak, dan solid.
Kuat ya identifikasinya terutama ya soal itu ya.
Karena berasal dari berbagai instansi yang berbeda ya.
Nanti saya akan ke Pak Andi, masih ada beberapa hal yang masih ingin saya tanyakan.
Tapi saya sekarang ke Pak Benny Mamoto dulu.
Pak Benny, itu mungkin mendengar tadi sedikit percakapan saya dengan Pak Andi Rahadian dari Kementerian Pan RB.
Jadi identifikasinya akan melibatkan beberapa.
Kementerian dan lembaga lain.
Tapi Pak Benny, terakhir dari Anda, karena Anda tidak bisa bergabung lebih lama lagi.
Apa yang harus menjadi rambu-rambu Pak Beni soal ini agar satu tidak ada kesalahan identifikasi.
Dan dua, memang benar-benar pemerintah akhirnya berhasil untuk meredam radikalisme yang dikatakan memang saat ini sedang tumbuh subur di kalangan ASN.
Karena seolah olah semakin ditekan, ini semakin tumbuh.
Ya, jadi pertama tadi saya mendengar dari teman saya Pak Bonar, ada metode-metode yang ditawarkan.
Nah, menurut saya metode pelaporan online ini itu sejalan dengan era sekarang.
Di mana semua pelayanan, semua tempat pelaporan itu melalui online untuk kecepatan.
Tetapi tentunya ini baru pintu masuk dan nanti perlu ditindaklanjuti.
Seperti tadi disampaikan, ada task force yang lintas kementerian, tentunya di dalamnya ada unsur Polri, ada BSSN dan sebagainya.
Yang akan mengembangkan info tersebut, mendalami info tersebut.
Sebagai contoh begini, bagaimana jejak digitalnya.
Kemudian kalau dari Polri, dari Densus akan dilihat nanti adakah keterkaitan dengan jaringan dan sebagainya.
Atau mungkin bisa didalami lagi, dia terradikalisasi melalui apa.
Jadi ini ada satu proses panjang sehingga tidak bisa serta-merta itu memvonis bahwa orang ini begini dan sebagainya.
Ya, proses panjang itu yang betul-betul harus dikawal berarti ya Pak Benny ya. Betul-betul variabel-variabelnya jelas.
Harus dikawal.
Dan dengan melibatkan instansi terkait tentunya bisa dihindari hal-hal yang katakanlah itu pelaporan karena sentimen.
Karena sakit hati atau karena tidak suka dan sebagainya.
Karena ada cross check dari instansi lain.
Nah, diharapkan langkah awal yang diambil ini tidak sampai malah menjadi kontraproduktif.
Oleh sebab itu kita harus samakan persepsi dulu bahwa ancaman ini sudah serius.
Apa kekhawatiran Anda, Pak Beni? Ya, saya.
Sayang sekali terputus, tapi nanti mudah-mudahan bisa bergabung lagi dengan Pak Benny Mamoto.
Tapi saya sekarang ke Bang Coki dulu.
Bang Coki, itu tadi prosesnya ya, kita sudah dengar ya prosesnya melibatkan beberapa kementerian dan lembaga.
Ada screeningnya. Bisa, yakinkah Anda itu bisa berjalan dengan baik sebenarnya?
Satu, kalau itu dijalankan dengan prinsip kehati-hatian, objektif, ya, dan.
Kemudian mendapatkan bukti bukti yang kuat dan valid, mungkin itu bisa dipertanggungjawabkan.
Harus di situ. Harus di situ dulu. Oke, saya potong di situ. Kita sekarang jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda masih bersama
Kami di CNN Indonesia.
News, kami masih membahas celah rawan.

Sebenarnya dengan portal aduan ini? Sebetulnya yang bisa jawab dengan mudah.
Yang melakukan riset, Pak Bonar sendiri nanti akan secara jelas menjelaskan.
Tapi saya ingin sampaikan di sini adalah.
Marilah kita samakan persepsi dulu.
Bagaimana menghadapi berbagai aksi teror yang sudah terjadi.
Yang notabene di antaranya adalah melibatkan ASN.
Orang-orang yang tidak kita kira ternyata juga terlibat seperti apa yang terjadi di IPB Bogor dan sebagainya.
Ketika kita sama-sama sudah punya persepsi yang sama tentang ancaman ini.
Kemudian satu lagi saya sampaikan tadi.
Ini adalah bibit-bibit yang disemai sudah lama.
Termasuk di dunia kampus.
Buahnya kita petik sekarang.
Di beberapa perguruan tinggi terjadi bom Surabaya, alumni mana dan sebagainya.
Ketika sudah sama persepsinya,
Kedua, parameternya disamain dulu.
Ketika parameternya sama, baru metodenya.
Kalau metode itu bisa nanti terus disempurnakan, diperbaiki.
Dengan menerima masukan dari berbagai pihak.
Dan yang penting adalah langkah yang dilakukan jangan justru kontraproduktif.
Artinya justru bisa itu merangsang munculnya.
Nah, ini menjadi penting.
oleh sebab itu

Elemen masyarakat termasuk.
Perlu dilibatkan dalam penanganan masalah ini.
Ya, termasuk membangun narasi-narasi kontra ideologi itu ya Pak Benny berarti ya?
Pak Benny Mamoto, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di sini.
Terima kasih, selamat malam.
Saya ke Pak Andi Rahadian sekarang.
Pak Andi masih bersama kami?
Pak Andi, saya masih penasaran sebenarnya.
Yang juga menjadi banyak pertanyaan.
Saya juga melihat beberapa pertanyaan teman-teman ASN di media sosial.
Bagaimana fungsi aduan ini berjalan beriringan dengan penilaian internal yang dilakukan oleh kementerian dan lembaga terkait?
Jadi misalnya ada penilaian khusus terhadap ASN misalnya bernama A.
Tapi kemudian suatu hari ASN ini.
Asn ini diketahui performanya sangat baik.
Pekerjaannya beres semua.
Tapi kemudian ada aduan satu kali yang kemudian langsung melabeli ia sebagai radikal.
Bagaimana dengan penilaiannya?
Bagaimana dengan karir yang sudah terbangun selama ini?
Bagaimana, apakah itu sudah dipikirkan?
Jadi memang tadi yang saya sebutkan.
Ada mekanisme penanganan aduan ASN, Mbak.
Jadi kalau memang ada ASN yang dinilai melakukan pelanggaran.
Tadi itu ya, yang ada 11 jenis pelanggaran tadi.
Kemudian dinilai tindakan membuat ujaran kebencian.
Itu tadi kan misalnya ada pengaduan masyarakat melalui portal aduan asn.id tadi.
Itu kemudian kan.
Laporan masuk kan dibahas oleh tim, Mbak.
Kemudian tim tadi saya sampaikan menyampaikan rekomendasi.
Nah, tentunya rekomendasi yang disampaikan kepada kementerian atau lembaga.
Atau instansi tempat si ASN ini bertugas.
Nanti itu yang nanti memiliki kewenangan ya untuk menjatuhkan sanksi atau hukuman.
Namun rekomendasi tadi itu ditembuskan kepada 4 instansi, Mbak.
Yaitu Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Yang kedua Kementerian Dalam Negeri.
Yang ketiga, Badan Kepegawaian Negara.
Dan yang keempat, Komisi Aparatur Sipil Negara yang akan melakukan monitoring dan evaluasi, Mbak.
Jadi melakukan pembahasan lebih mendalam terhadap hasil rekomendasi task force.
Jadi di sini mungkin ada pertimbangan-pertimbangan yang diberikan oleh empat instansi ini.
Sehingga nanti rekomendasinya bisa berjalan dengan baik dan imbang.
Dengan tetap.
memberikan optimalisasi terhadap fungsi pengawasannya, Mbak.
Sehingga faktor pengawasan, penjatuhan sanksi itu juga tetap masih dalam sesuai dengan ketentuan dan peraturan perundang-undangan yang berlaku, Mbak. Iya, tapi.
Tapi jika situasi itu terjadi akan memberatkan ke soal aduan ASN soal radikalisme ini.
Atau memberatkan ke prestasi dan pekerjaan yang selama ini sudah dibangun oleh si aparatur sipil negara ini?
Tadi kan ini Mbak yang saya sampaikan.
Jadi memang nanti ada mungkin akan ada pertimbangan dari atasan langsungnya, Mbak.
Jadi ada yang disebut PPK atau Pejabat Pembina Kepegawaian.
Yang memiliki catatan dari masing-masing ASN tersebut.
Yang tentunya.
Berdasarkan rekomendasi dari task force tadi itu mengenai apa yang dilakukan ASN.
Tentunya akan ada pertimbangan-pertimbangan yang juga diberikan oleh pejabat pembina kepegawaian instansi ASN dimaksud. Jadi.
Jadi ini mungkin penjatuhan sanksi lah katakanlah begitu.
Tentunya akan menjadi ada beberapa hal yang menjadi pertimbangan dari atasan langsung ASN dimaksud dan juga instansinya.
Baik di pusat maupun daerah gitu, Mbak.
Akan setransparan apa sih Pak portal ini sebenarnya, atau karena ini berkaitan dengan radikalisme dan akan sangat secluded, sangat.
Jadi memang kita siapkan aduan asn.id portal ini, Mbak, memang sebetulnya memang untuk mengatasi radikalisme negatif ya.
Yang antara itu meliputi intoleran, anti Pancasila, kemudian mereka yang anti NKRI.
Dan juga ini yang penting juga menyebabkan disintegrasi.

Jadi kalau nanti Mbak Putri mencoba portal aduan asn.id ini, nanti di situ memang setiap orang nih Mbak ya berhak menyampaikan pengaduan ASN dengan cara mendaftarkan diri dan mengunggah tautannya Mbak.
Link serta screenshot situsnya atau konten yang dilaporkan, serta alasan dan memantau proses penanganan dilakukan oleh tim aduan ASN.
Jadi ini yang kita harapkan adalah nantinya ASN ini tetap akan sebagai ASN.
Indonesia yang profesional, akuntabel dan bermanfaat.
Jadi semua ini kita siapkan aduan ASN ini nanti kita semuanya bisa ini Mbak, kalau memang bisa ini juga nih apa dilihat di portalnya.
Itu kalau ada yang pelapor itu bisa mengisi nama lengkap, kemudian emailnya, kemudian mengisi password juga ya.
Bagaimana dengan identitas pelapor, apakah akan dirahasiakan kalau misalnya melaporkan katakan atasannya, itu kan agak rawan juga posisinya.
Bagaimana, Mbak? Maaf. Kalau misalnya.
Kalau misalnya identitas pelapor misalnya melaporkan atasannya, itu kan berarti posisinya juga rawan.
Identitas pelapor di sini akan dirahasiakan atau bagaimana?
Ya, Mbak, tentunya Task Force juga menghargai laporan yang masuk.
Sehingga tentunya identitas pelapor juga tentunya akan tetap dilindungi oleh task force, oleh tim.
Sehingga tentunya juga pelapor ini dalam posisi yang juga tidak dirugikan gitu Mbak.
Oke, baik. Baik, Pak Andi, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kami tunggu kedatangan Pak Andi lain waktu. Pak Andi, terima kasih.
Baik, Mbak Putri, terima
Kasih.
Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Coki, kita sudah lihat itu tadi sedikit cara melaporkan, disampaikan juga metode dan juga langkah-langkah yang harus dilakukan.
masih ada kekawasan
Masih ada kekhawatiran dari teman-teman Setara?
Gini, karena yang bagi kami yang paling penting adalah pengawasan internal.
Internalnya justru ya?
justru itu yang paling utama
Anda melihat ada kerawanan, di situ Anda melihat ada kesempatan celah untuk negosiasi dan lain sebagainya.
Itu pertama.
Kedua adalah bahwa tujuannya bukanlah kemudian membuat seorang pegawai negeri itu kemudian kehilangan kesempatan untuk berprestasi atau berkarir.
Tapi lebih seperti saya katakan, lebih pada pencegahan, preventif dan edukatif.
Karena itu pendekatan, karena seseorang menjadi radikal atau entah itu dalam tingkat hanya intoleran atau radikal lunak atau hanya ekstrim biasa, itu kan macam-macam faktor.
Macam-macam kombinasi sejumlah faktor.
Dan kebanyakan juga karena juga faktor-faktor kekecewaan sosial.
Jadi pendekatan psikologis juga menjadi penting.
Dan menurut Anda pendekatan seperti ini tidak akan berhasil?
Gugatan ini hanyalah salah satu sisi, ya, salah satu masukan.
Jadi kan jangan hanya mengandalkan masukan dari portal komplain tadi. Gitu ya.
Tapi mengembangkan sebuah metode deteksi, metode pencegahan di dalam lingkungan kementerian, di dalam lingkungan aparatur sipil negara.
Itu jauh lebih penting.
Dan itu yang selama ini belum ada.
Selama ini belum dikembangkan. Gitu ya.
Maka itu sekali bahwa.
Selama ini kepenilaiannya kan hanyalah audit kinerja, audit keuangan.
Tapi tidak pernah kemudian ada sebuah audit ideologis.
Sehingga terutama orang-orang yang memiliki posisi strategis dan berkaitan dengan pelayanan publik.
Dan pengambilan keputusan yang berkaitan dengan publik.
Itu adalah harus orang-orang yang memang memiliki komitmen terhadap kebangsaan.
Itu harus dipastikan.
Itu yang paling penting.
Karena kalau tidak, pelayanan pada publik tentu saja akan bersikap non diskriminatif.
Dia akan kemudian hanya lebih mementingkan kelompok atau orang yang satu rasa keyakinan dengan diri dia.
Itu berbahaya bagi ke depannya gitu.
Nah, ini metode ini yang harus dikembangkan gitu.
Tapi saya menghargai upaya yang coba dikembangkan ya, oleh negara, oleh pemerintah.
Tapi tidak cukup. Itu.
Dan juga sekali lagi saya katakan perlu keberhati-hatian.
Dalam menyaring informasi.
Anda khawatir ini juga akan menimbulkan konflik baru?
Dan kemudian kekhawatiran juga adalah kemudian karena kalau parameter tidak jelas.
Akibatnya saya bilang istilahnya membuat pegawai negeri hanyalah seperti bebek dan robot.
Persis seperti zaman Orde Baru.
Mereka tidak berani berpandangan kritis.
Tidak berani mengeluarkan pandangan-pandangan yang mungkin berbeda dengan atasannya.
Kalau dia tahu atasannya salah, kemudian dia khawatir dia dituduh radikal dan sebagainya.
Itu berbahaya juga. Gitu.
Jadi kebebasan berekspresi juga bisa terancam.
Ini yang makanya dalam sebuah penilaian juga menjadi penting bahwa penilaian itu memang harus objektif.
Bukan hanya lintas departemen, bukan hanya melibatkan aparat hukum.
Tapi kalau bisa juga melibatkan lembaga lembaga yang bekerja.
Lembaga-lembaga misalnya psikologi UI misalnya yang bisa menilai gitu loh.
Betul nggak ini sanksi ini yang diberikan?
Jadi betul-betul keperhatian dalam hal ini menjadi penting.
Bang Coki, terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kita lihat ini perkembangannya seperti apa.
Mungkin saat ini sudah dibuka, sudah disepakati oleh ada 11 kementerian dan lembaga.
Kita lihat progresnya seperti apa ya. Apakah itu bisa menekan perkembangan radikalisme?
Perlu ada evaluasi ya.
Perlu ada evaluasi.
Sekali atau setahun sekali untuk melihat apakah efektif atau tidak.
Oke, baik. Bang Coki, terima kasih banyak.
sama sama bu menteri
Dan kami kembali dengan informasi lain.
Tergiur investasi dan arisan tanpa riba, ada puluhan ibu rumah tangga di Bekasi, Jawa Barat yang tertipu.
Kami hadirkan informasinya setelah jeda.